Korban selamat gempa bumi dan tsunami di Palu, Sulawesi Tengah membutuhkan pendampingan psikologis untuk melalui fase trauma pasca bencana.
Kita tersambung dengan psikolog Universitas Indonesia, Melia Kristia. Selamat pagi, Mbak Melia.
Selamat pagi, Mas.
Ya, Mbak Melia, dampak psikologis apa saja yang umumnya ditemukan pada korban bencana?
Ya, yang harus kita perhatikan adalah pertama untuk korban bencana.
Itu adalah bentuk respon terhadap suatu peristiwa yang luar biasa yang terjadi pada mereka.
Jadi karena peristiwanya sedemikian besar dampaknya, mengancam jiwa, mengganggu keseimbangan.
Menyebabkan mereka kehilangan banyak hal yang sebelumnya mereka sudah miliki.
Maka yang jelas pasti ada trauma, kemudian ada stres karena perubahan kebiasaan.
Perubahan kehidupan gitu ya setelah pasca bencana. Kemudian juga apa namanya, terkait dengan kehidupan yang juga jadi semakin berat gitu.
Oleh karena itu, respon-respon yang seperti itu menjadi respon yang normal dalam tanda petik terjadi pada korban bencana.
Nah, oleh karena itu mereka bukan orang yang sakit ya. Jadi kalau kita pakai istilah healing,
Memang benar-benar kita menyembuhkan gitu ya.
Jadi sebenarnya menyembuhkan dalam hal ini adalah mengembalikan mereka ke fungsi sebelum terjadinya bencana.
Jadi makanya penting untuk memperhatikan dampak dari bencana itu sampai berapa lama.
Kemudian membantu mereka, mendampingi mereka untuk kembali ke kehidupannya sebelum bencana terjadi.
Ya, Mbak Amelia, ini trauma dan juga stres. Gitu. Jadi mhm.
Menurut Anda, bagaimana penanganan yang tepat untuk memberikan tadi recovery terhadap trauma dan juga stres yang dihadapi oleh para korban bencana gempa dan juga tsunami di Palu?
Oke, yang pertama adalah kan ini terganggu yang jelas kebutuhan dasar ya.
Jadi pemenuhan kebutuhan dasar di awal itu adalah yang paling harus diberikan di langkah pertama gitu.
Kemudian memberikan rasa aman.
Karena kan selama ini, maksudnya apa yang terjadi sama mereka kan mengganggu rasa aman kan.
Mereka terancam jiwanya.
Mereka kehilangan keluarganya, terpisah dari keluarganya.
Kemudian juga tidak tinggal di rumah gitu, kehilangan harta benda.
Jadi memberikan rasa aman dan kemudian mencoba mengajak mereka untuk mulai secara bertahap kembali ke kehidupannya yang awal.
Jadi memenuhi kebutuhan dasar dan memenuhi rasa aman.
Baru nanti setelah beberapa saat akan terlihat bahwa.
mekanisme alami manusia itu akan mengembalikan fungsi psikologisnya ke kondisi sebelum bencana.
Nah, untuk orang-orang yang bisa kembali, maka dia akan kembali menjalani kehidupannya sebelum bencana.
Tetapi kemudian ada orang-orang yang memang misalnya dia sudah memiliki kerentanan psikologis.
Sehingga untuk orang-orang yang memiliki kerentanan psikologis mungkin masalahnya menjadi akan lebih berat, lebih kompleks.
Dan proses pemulihannya jadi lebih lama.
Sehingga membutuhkan intervensi yang lebih daripada korban yang pada umumnya atau survivor pada umumnya.
Mbak Melia, ini semasif itu dampak yang dirasakan oleh korban selamat di Palu dan juga Donggala.
Tapi sampai saat ini juga kondisi mereka masih sangat sulit, masih tinggal di tenda-tenda darurat begitu.
Apakah ini kemudian bisa memperburuk kondisi psikologis ataupun psikis mereka pasca gempa?
Karena memang kan tinggal di tenda darurat itu bukan kondisi ideal ya Mas.
Maksudnya tidurnya nggak jelas ada di mana, terus belum lagi kalau terpisah dari keluarga gitu ya.
Kemudian juga pemenuhan kebutuhan dasar makanan, minuman, kemudian kebersihan.
Itu kan pasti terganggu dalam kondisi pengungsian gitu.
Jadi pemenuhan kebutuhan dasar itu yang saat ini paling dibutuhkan.
Apalagi kemudian ini masif ya, kemudian situasi alamnya juga sulit.
Sehingga akses ke sana itu sulit juga untuk dilakukan.
Jadi kondisinya jadi semakin berat gitu.
Sebenarnya yang juga penting diperhatikan adalah ini dampaknya sebenarnya bukan hanya pada keluarga kita yang ada di sana gitu ya.
Tapi juga orang orang di luar.
Dalam arti yang memberikan pertolongan.
Kemudian juga orang Indonesia yang berada tidak bukan di Sulawesi pun yang menyaksikan beritanya, mendengar beritanya.
Itu pun bisa terkena dampak yang biasanya kita sebut sebagai secondary trauma gitu ya.
Artinya kita tidak mengalami, tapi dengan hanya melihat orang lain yang mengalami pun kita jadi ikutan trauma gitu.
Ya, Mbak Melia, ini sesuai dengan pertanyaan yang akan saya tanyakan pada Anda selanjutnya.
Terkait dengan secondary trauma tersebut tidak hanya.
Korban gempa dan tsunami saja yang mengalami trauma.
Tapi juga masyarakat Indonesia, wartawan-wartawan yang meliput di sana, wartawan-wartawan internasional, dan juga pihak-pihak terkait yang kemudian melihat secara langsung dengan mata kepalanya sendiri bahwa gempa dengan efek yang sangat masif tersebut terjadi di Palu dan Donggala.
Bagaimana kita sebagai secondary position tadi bisa melakukan trauma healing sendiri untuk diri kita sendiri?

Sebenarnya exposure yang berlebihan dari
Berbagai pihak ya, artinya media dalam hal ini menampilkan berita mengenai gempa dan kerusakan yang masif.
Atau video-video yang tersebar di masyarakat melalui WA group, sosial media, dan lain sebagainya itu pun itu memperuncing atau memperparah keadaan sebenarnya.
Karena orang melihat dan hanya melihat based on melihat itu aja sudah langsung ada efeknya gitu ya.
Jadi mestinya setiap orang bisa menahan diri, memberikan informasi-informasi yang lebih positif dalam arti keberhasilan apa, oh ini sudah berhasil ditemukan, oh ini kita sudah berhasil menolong di sini, oh ada apa namanya, ada kelompok atau ada masyarakat yang mulai bisa beraktivitas kembali.
Oh, ada disediakan dapur umum, oh ada yang kerjasama bikin tenda atau membantu mengevakuasi korban. Baik, jadi informasi-informasi positif. Itu rasanya lebih apa ya, lebih positif gitu ya untuk memperlihatkan bahwa oh di sana ya memang dampaknya besar, dampaknya luas, dan itu bukan sesuatu yang menyenangkan.
Tapi ternyata masih ada yang bisa dikerjakan gitu, bukan hanya kita melihat terus-menerus terekspos dengan sesuatu yang.
Kita juga nggak tahu gimana keadaannya gitu ya. Jadi Tapi kalau diceritakan daily activity di sana yang mengarah ke rekonstruksi, perbaikan, pemulihan, rasanya itu jauh lebih bermanfaat ya untuk semua orang.
Jadi pemberitaan yang positif dan juga pendampingan untuk filterisasi konten-konten yang ada di media yang memberitakan masalah gempa ini ya, Mbak Melia.
Elias, selanjutnya berdasarkan pengalaman Anda terkait dengan penanganan pasca gempa terkait
Trauma ataupun stres bagi para korban bencana ini. Berapa lamakah waktu yang diperlukan bagi mereka untuk siap kembali memulai hidupnya dengan normal kembali?
Oke, sebenarnya kalau misalnya ditanya berapa lamanya agak sulit menjawab karena terlalu banyak faktor yang berpengaruh gitu.
Tapi biasanya kita menegakkan kalau di sebagai psikolog klinis atau psikiatri itu kita menegakkan diagnosis bahwa.
Seseorang sesudah mengalami pasca peristiwa traumatis itu mengalami post traumatic disorder dalam arti gangguan psikologis yang cukup berat, itu jangka waktunya adalah 1 bulan.
Jadi setelah 1 bulan dia masih dalam kondisi psikologis yang stres, trauma, menunjukkan tanda-tanda misalnya mimpi buruk, mengalami kembali ketakutan yang berlebihan, itu dia sudah membutuhkan bantuan yang lebih serius gitu.
Tapi kalau misalnya situasinya adalah bantuan bisa segera masuk, kemudian juga pemenuhan kebutuhan dasar terpenuhi, kemudian juga makanan semua tersedia gitu ya.
Dan ada didampingi itu mestinya sih tidak terlalu lama gitu ya. Jadi asal itu tadi di awal, tahap ini tahap emergency, yang penting.
Adalah pemenuhan kebutuhan dasar dan rasa aman.
Kita penuhi itu dulu, begitu itu terpenuhi, mestinya seseorang akan bisa kembali ke keseimbangannya dan mulai beraktivitas sesuai dengan kondisi sebelum dia bencana.
Ibu-ibu diajak untuk membantu di dapur umum gitu, atau bapak-bapak membantu untuk proses pembersihan atau evakuasi.
Jadi semua menjalankan fungsi sesuai dengan perannya, tapi dalam jangka waktu yang perlahan.
Mestinya itu tidak terlalu lama, artinya nggak sampai berbulan-bulan gitu. Kalau Anda
Baik, jadi 1 bulan, apakah bisa sampai 6 bulan atau tahunan begitu bagi mereka yang memiliki dampak khusus atau dampak tersendiri yang lebih besar daripada yang lainnya?
Oh, sangat bisa gitu ya. Artinya apalagi kalau itu tidak ditangani gitu.
Jadi lebih baik ketika sudah menunjukkan tanda-tanda lebih dari satu bulan menunjukkan situasi yang terus-menerus sama, padahal yang lain itu sudah mulai kembali normal gitu ya.
Ya itu harus segera dirujuk ke profesional kesehatan mental gitu.
Artinya dia mekanisme alamiahnya tidak berhasil menanggulangi.
Atau tidak berhasil menghadapi permasalahan yang dia hadapi gitu. Ya, Mbak Amelia, mungkin pertanyaan saya yang terakhir. Jadi itu.
Mungkin pertanyaan saya terakhir adalah bagaimana menurut Anda pentingnya orang-orang yang mengalami trauma pasca bencana ini untuk melaporkan diri mereka bahwa mereka mengalami trauma pasca bencana.
Dan apakah dibutuhkan posko-posko seperti posko psikologis yang kemudian secara khusus mendampingi mereka yang terkena trauma pasca bencana gempa dan tsunami di Palu, Sulawesi Tengah?
Sebenarnya, apa namanya, mungkin saja mereka tidak menyadari gitu ya.
Karena masalahnya demikian besar terhadap diri mereka.
Jadi peran dari orang-orang sekitar yang mengamati perilaku yang berbeda itu juga penting gitu.
Jadi dia didampingi ketika dia apa namanya tidak ada perubahan, mungkin saatnya mengontak ke apa namanya ke profesional kesehatan mental.
Nah, kalau misalnya mengenai posko-posko, menurut saya selama memang tujuannya adalah untuk mendampingi, itu penting untuk di.
Didirikan gitu ya, apalagi di situasi emergency seperti ini.
Nanti mungkin saja loh itu anak-anak yang contoh paling yang rentan itu kan kelompok anak-anak, perempuan, dan orang dewasa ya ketika berada dalam situasi bencana.
Nah, bisa saja ada anak-anak yang kalau dengar bunyi hujan menangis atau tidak mau dilepaskan dari pelukan ibunya gitu.
Jadi hal-hal yang kecil-kecil seperti itu masih bisa terjadi.
Dan itu mungkin saja orang awam tidak memahami bahwa itu adalah respon yang khas orang yang mengalami bencana.
Baik, Mbak Melia Kristia, psikolog Universitas Indonesia, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia pagi ini.
Dan memang itu pentingnya tadi bagaimana kita bisa mengetahui apabila ada rekan-rekan atau saudara kita yang kira-kira belum bisa mengidentifikasi dirinya mengalami trauma.
Dan kemudian kita bisa membantu untuk mendampingi mereka memberikan trauma healing sementara begitu.